Setelah diuji cobakan selama satu bulan, Surabaya Night Zoo akhirnya resmi dibuka.
Pada pembukaan hari pertama, ratusan pengunjung datang untuk menikmati suasana malam di kebun binatang legendaris itu.
Begitu masuk, pengunjung dimanjakan dengan atraksi video mapping dan lampu-lampu unik.
Namun bagi saya, situasi di Surabaya Night Zoo ini terlalu berisik karena di luar sana.
Acara musik terus dikumandangkan dan kemudian di sini juga banyak sekali suara yang menurut saya.
Ini juga akan mengganggu satwa-satwa yang sifatnya tidak nokturnal.
Tentu saja ini juga akan mempengaruhi kondisi dari kesejahteraan satwa yang ada di Kebun Binatang Surabaya ini.
Video mapping ini ditampilkan tepat di tembok kandang jerapah.
Tentu saja, jerapah bukan termasuk binatang.
Yang aktif di malam hari atau nokturnal.
Sejak pagi sampai sore, satwa khas Afrika tersebut juga sudah dipertontonkan.
Namun malamnya, satwa ini masih harus diganggu dengan audio pengantar video mapping.
Rute yang dilalui juga melewati kandang-kandang satwa yang bukan nokturnal.
Tempat burung hantu ini misalnya merupakan kandang anoa dan rusa yang sama sekali bukan satwa nokturnal.
Suara dari pemandu yang menggunakan pengeras suara.
Tentu juga mengganggu waktu istirahat satwa.
Para pengunjung kebanyakan menyatakan sudah merasakan KBS di siang hari dan ingin merasakan suasana malam hari.
Kalau siang memang hewan-hewannya jadi lebih banyak kan yang dilihat daripada waktu malam.
Cuma kan saya ke sini sebenarnya tujuannya lebih ke pengen bikin video atau konten-konten aja.
Jadi saya lebih fokus ke suasananya.
Enakan siang sih, karena lebih banyak binatang.
Iya, yang dilihat.
Kalau malam ya enak, enak juga, tapi masih lebih seru siang soalnya bisa kelihatan semua hewan.
Satwa-satwa yang dipertontonkan untuk Surabaya Night Zoo ini antara lain.
Burung hantu, reptil, ikan air tawar dan laut, kemudian berbagai jenis landak, sampai buaya.
Namun karena kandangnya dilewati, satwa lain yang bukan nokturnal pun terlihat sulit beristirahat.
Beruang madu ini salah satunya.
Direktur KBS, Heru Anwar mengklaim Surabaya Night Zoo sudah dirancang semaksimal mungkin hanya untuk satwa nokturnal.
Ia berjanji akan terus mengevaluasi setiap masukan terkait program baru ini, termasuk pengaturan suara dan mensosialisasikan tata tertib selama menjadi peserta.

Aturan main untuk masuk ke Surabaya.

Ya, makanya tadi pada saat mereka welcoming, sengaja kita lemparkan suara itu di luar.
Ya, di luar dulu ya. Supaya itu tidak masuk ke wilayah gini ya. Jadi ada fire den apa kayak gitu.
Kemudian baru masuk, begitu masuk ke pintu utama, mereka langsung disambut oleh host tentang tata tertib.
Tiket masuk Surabaya Night Zoo dipatok Rp100.000 per orang.
Sebelum masuk ke zona satwa, pengunjung diberi sajian pentas musik dan fire dance.
Acara pembuka inilah yang membuat suasana kebun binatang menjadi ramai dan berisi.

Program ini mengedukasi publik tentang jenis-jenis satwa nokturnal.
Minusnya, kesejahteraan satwa menjadi taruhannya.
Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.